Selanjutnya, kita ketahui bersama bahwa menurut informasi yang kami dapatkan saat ini jenazah dari Tjahjo Kumolo masih berada di Rumah Sakit Abdi Waluyo, Jakarta.
Kami akan ajak Anda untuk berbincang dengan tim kami, Novanaya Antaka, yang sudah berada di Rumah Sakit Abdi Waluyo, produser lapangan CNN Indonesia.
Dari.
hari ini saya memang sudah di rumah sakit abdiwaluyo kita ketahui berita datang dari bapak cahayu kumolo di mana sekitar pukul sepuluh pagi
Meninggal dunia. Di mana informasi terakhir dinyatakan sakit infeksi paru-paru.
Respon dari ajudan yang dan Pak Cahyokumolo.
Memang ada penyakit abses dan saat ini pihak semua sudah berada di rumah Waluyo.
Dan nanti akan dibawa ke Dinas Chandra sholat Jumat.
Jika saya isi di rumah Abdul Waluyo ini ramai, baik pihak keluarga.
Tadi ada beberapa pejabat, antaranya Menteri Sosial, Risma, kemudian RB.
Yang datang langsung ke rumah sakit. Saat ini memang belum ada keterangan resmi.
Langsung dari keluarga maupun dari Kementerian PPRB sendiri terkait penyakit apa dan juga.
Apakah langsung dibawa ke rumah Chandra atau pemakaman lainnya terkait.
Menpan RB Dan.
Oke, baik Naya.
Kurang baik nampaknya komunikasi kita, tapi dapat kami dengarkan bersama bahwa saat ini Anda berada di RS Abdi Waluyo, Jakarta.
Sudah terlihat juga beberapa menteri dan juga pejabat dari PDIP nampaknya sudah berada di sana.
Tapi belum ada konfirmasi atau pernyataan resmi dari pihak keluarga.
Naya, apakah saat ini masih tersambung bersama dengan kami?
Ya, saat ini sepertinya akan ada keterangan dari pihak media.
Saya belum bisa jelas apa yang disampaikan karena ini sangat ramai.
Dan nanti akan terus mengikuti apa informasi yang akan diberikan dari pihak RB terkait meninggalnya Cahyo Kumolo.
Oke, baik Naya. Kita nantikan bersama dan kami yakin Anda juga ingin mengambil gambar jika ada.
Ataupun saat ini sedang ada keterangan resmi dari pihak keluarga.
Nanti kami akan menghubungi Anda kembali, Naya.
Terima kasih, selamat kembali memantau.